Mengajarkan fenomena gerhana bulan pada anak-anak, para pengajar mengajak mereka bermain sambil juga belajar.
Dan melalui alat-alat sederhana yang dibuat sendiri, anak-anak diajak mengenal pentingnya ilmu astronomi untuk kehidupan sehari-hari.
Dengan ceria, anak-anak yang masih duduk di bangku kelas 4 hingga kelas 6 SD ini.
Antusias mempelajari ilmu astronomi yang diajarkan para mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Melalui metode bermain sambil belajar, anak-anak diajak untuk mengetahui proses terjadinya gerhana bulan.
Cara bermain sambil belajar ini dilakukan dengan alat-alat sederhana sehingga mudah diikuti dan dipahami anak-anak.
Seperti tabung yang sudah dilubangi, lengkap dengan kaca yang diibaratkan sebagai teropong.
Serta bola kecil yang diibaratkan sebagai bulan.
Tidak hanya itu, mereka juga diminta untuk berdiri pada posisi satu garis lurus.
Seperti posisi ketika gerhana bulan.
Terjadi, yaitu saat matahari, bumi, dan bulan berada pada satu garis lurus.
Sehingga cahaya matahari terhalang oleh bumi dan tidak sampai pada bulan.
Tadi lihat proses terjadinya gerhana bulan, yang awalnya cerah, terus lama-lama agak gelap, habis itu cerah lagi.
Senang nggak dengan metode belajar kayak gini?
Oh, senang sekali. Karena menarik.
Belajar tentang ilmu-ilmu astronomi yang gerhana bulan gitu.
Kalau yang di depan kita belajar tentang bagaimana peristiwa gerhana bulan itu tadi dan bagaimana posisinya.
Ya alhamdulillah pengalamannya seneng banget gitu.
Dengan permainan edukasi sederhana ini diharapkan dapat mengenalkan ilmu astronomi kepada anak-anak lebih muda.
Untuk
Tujuannya juga biar untuk menenangkan anak-anak betapa pentingnya astronomi untuk umat Islam.
Astronomi juga untuk bisa menentukan arah kiblat, juga untuk menentukan awal bulan Ramadan, juga awal Idul Fitri. Gitu.
Ngintip-ngintip itu ada apa namanya fase-fase bulan. Jadi ketika berpindah bulannya beda bentuknya.
Terus ada lagi fase bulan purnama, bulan sabit.
Gerhana bulan total pada Sabtu dini hari menjadi peristiwa alam terlangka karena berlangsung lama hingga berkisar 1 jam 43 menit.
Ardia Putri, Surabaya.